Mudah mencuri harta warisan tersebut. Kita harus waspada. Ayo, kita gali lagi. Kuburkan di bawah pohon singkong.
Irot, Adun, periksa semua pohon.
Jangan sampai ada yang terlewat.
Lapor komandan, kami tidak menemukan satupun harta warisan yang terpendam di bawah pohon singkong.
Berarti harta warisan tersebut tidak ada di sini.
Selanjutnya, kita menuju ke titik koordinat yang kedua.
Menggunakan kata kunci Stella.
Ih, masih mati juga.
Kenapa sih nggak aktif-aktif?
Kang Encuy teh gimana sih?
Encuy nggak jadi datang.
Gak tahu, Pak.
Mimin hubungi HP-nya Kang Koswara.
Tempat Kang Ucuy bekerja, HP-nya mati.
Ke mana ya dia?
Encuy bener.
Jualan cilok di Ciraos.
Tapi nggak tahu kenapa akhir-akhir ini Kang Encutnya susah dihubungi.
Setiap Mimin telepon Kang Koswara.
Katanya Kang Encutnya belum pulang.
Biasanya Kang Encuy teh kalau janji selalu tepat.
Biasanya Kang Cuy ingkar janji.
Encuy teh benar-benar serius kan sama kamu?
Sudah, kamu jangan sedih ya.
Cepat kalian periksa tempat-tempat yang mencurigakan.
Harta warisan tersebut. Kita harus waspada. Ayo, kita gali lagi. Sekarang, Komandan? Sekarang, masa besok? Keburu ketahuan orang. Ayo kerjakan. 01, Komandan. Dun. Bapak-bapak, sayur, yur. Bapak-bapak sayur, yur. Mang, sayur, Mang. Alhamdulillah. Ada ayam potong? Nggak ada, Cek. Ikan mujair ada? Ikan mujair juga nggak.
Cabai merahnya aja tuh seperempat. Cabai merahnya juga nggak ada, Ce. Terus adanya apa, Mang? Kok nggak ada semua? Sayuran, telur, konco.
Tempe tahu, Ce. Modal saya sedikit. Ya udah deh, saya ke pasar aja. Sayur. Yur. Sayur. Astagfirullahaladzim. Jam baraha ieu? Keur saya teh ke Mimin.